Dan saatnya kita update perkembangan kasus COVID-19 di Indonesia. Jumlah kasus terkonfirmasi positif COVID-19 masih terus bertambah.
Pemerintah mengumumkan tambahan 3.770 kasus baru di Indonesia, sehingga jika diakumulasi total kasus positif COVID-19 menjadi 448.118 orang.
Sementara itu hingga pukul 12 waktu Indonesia Barat diumumkan tambahan 3.241 pasien sembuh dan totalnya kini menjadi 378.982 orang.
Kemenkes lewat situs satgascovid19.go.id juga mengumumkan penambahan 75 pasien positif yang meninggal dunia sehingga saat ini totalnya menjadi 14.836 jiwa.